Sebuah mobil dan sebuah truk yang terguling di pekerjaan underpass Kentungan, Sleman, Yogyakarta sudah berhasil diangkat.
Akibat insiden yang viral di media sosial ini, pekerjaan konstruksi sementara dihentikan untuk penyelidikan polisi.
Pengangkatan mobil dilakukan pertama.
Mobil dibawa dengan menggunakan truk.
Setelah itu, truk diangkat dengan menggunakan alat berat dan dilakukan dengan ekstra hati-hati.
Hingga Selasa sore, proses pengangkatan kedua kendaraan yang terguling akibat tanah amblas sudah selesai dilakukan.
Namun belum ada konfirmasi dari pihak Istaka Karya tentang insiden ini hingga berita ini diturunkan.
Lalu lintas di sisi yang mengalami tanah amblas saat ini dilarang dilalui oleh kendaraan.